Sementara itu, murid SMK Negeri 1 Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat berhasil membuat suku cadang untuk kendaraan bermotor.
Alhasil, karya para siswa SMK ini justru laris dipesan oleh perusahaan otomotif.
Selain bentuknya yang sempurna, kualitas suku cadang buatan siswa SMK ini juga bukan kaleng-kaleng.
Kalau saya sendiri sih, yang pasti selain soal pengetahuan tentang mesinnya sendiri, yang pasti juga soal kerja sama tim, karena kan kita juga kerja sama tim, sama latihan mental juga sih.
Kita kan ada mitra industri, ada mitra perusahaan yang itu sesuaikan dengan keinginan dari perusahaan tersebut.
Maka tantangannya adalah bagaimana pembelajaran-pembelajaran yang di Belode dilakukan ini dengan hal-hal yang baru.
Yang dibutuhkan, pasarnya nanti dibutuhkan.
Oleh masyarakat seperti itu.
Pihak sekolah berharap produk otomotif karya siswanya akan mampu bersaing dengan dunia industri.
Tim Liputan CNN Indonesia.